Lot, ngopinya udah ya? Gua udah perlu. Ke mana? Ngecek kontrakan. Kontrakan Ineke nih. Iya.
Lu mau ikut kagak? Hari ini si Citra ada di rumah kagak? Ah udah, kayaknya sih ada. Berarti.
Si Ineke ada di rumah dong. Assalamualaikum. Baru dateng, Mbak.
Eh, Mbak Isah. Iya, Mbak. Tadi nungguin Babe jalan dulu. Sama, saya juga nunggu Bang Harun jalan dulu.
Bu Nur. Assalamualaikum, Bu.
enggak diangkat mbak
Jadi saya.
nih dauin ibu bapak

Eh, mbak, mbak, mbak, mbak. Sorry mbak, jangan pergi dulu dong.
Mau ke mana lu?
Ke rumah lo.
Lu mau ke mana?
Ke rumah lo.
Ke rumah gua apa ke rumah lo?
Ke rumah lu aja.
Katanya ke rumah lo.
Ya kan tadi gue yang bilang.
Ke rumah lo.
Berarti bukan ke rumah gua.
Lo baru nyampe juga, Tis?
Di terminalnya. Sama di rumah sakit juga.

Ya.
Rod, tadi si Odi ke rumah gua.
Sama, tadi dia juga ke sini.
Sama. Tadi dia juga pamit sama gue mau pulang kampung.
Kagak ada si Odi kita bebas nih.
Bebas apaan?
Kata siapa? Ada si Odi juga bebas kok.
sody kita mau ke rumah
Ah, lo mah bingung mulu.
Kalau lo bingung tuh, pegangan sama tiang.
Gue ngobrol sama Tisna aja lah.
Tis, tadi pas gue mau jemput Citra.
Masya Allah, Pur, Pur.
Kata bapak saya, nguping itu perbuatan yang dilarang.
Gue itu gak nguping yo, Tis, tapi kedengeran.
Dia suka sama cowok lain.
Gue juga nggak tahu, tapi gue denger namanya Husen.
Husen ini dari keluarga miskin.
Dia diadopsi sama orang kaya.
Terus sekarang jadi pengusaha.
Tapi musuhnya banyak.
Banyak orang yang pengen ngerebutin perusahaan itu.
Terus Husein sendiri juga jadi rebutan sama cewek cewek lain.
Kemarin orang tuanya Citra datang ke sini buat ngejodohin Citra sama cowok itu, Pur.
Bisa jadi, bisa jadi.
Saingan lu berat, Pur.
Yang bener lu, Jak.
Ke mana? Ngecek kontrakan. Kontrakan Ineke nih.
Berarti si Ineke ada di rumah dong.
Kalau kita ke sono.
Husen itu cuma temennya.
Ntar pas gue tanya.
Ternyata beneran Husein itu gebetannya Citra.
Mau ditaruh mana muka gue?
Ya di situ atuh, Pur.
Emang mau disimpan di mana lagi?
Orang lagi susah.
Siapa tahu dia tahu Husein itu siapa.
Mbak Surti kemarin jadi jenguk Potati.
Katanya Mbak Tati sakit tipes.
Kalau itu saya sudah tahu.
Pur, lo mikirin apaan lagi sih?
Mendingan lo tanya aja sama Ineke.
Iya, Pur. Mumpung Neng Citranya lagi nggak
Salam.

Eh, Babe. Iya.
Ini ada oleh.
Dari mana ini? Pasar.
Oh, yaudah masuk.
Ji. Iya.
ndar tadi di

Kira-kira Potati sampai kapan ya di rumah sakitnya?
Aduh, saya ndak tahu, Mbak.
Saya mau besuk lagi, tapi Bang Harunnya nggak ada.
Lagi melamar pekerjaan.
Iya, saya juga belum.
Diminum dulu, Beh, Pak Haji.
Teh manisnya enak nih.
Ah, teh manis biasa kok, Pak Haji.
Namanya aja kok Putri Ayu.
Pasti ayu rasanya.
Pak Haji bisa aja deh.
Dari tadi kagak keliatan.
citra lagi ngantuk ngantuk
Citra lagi ngantar orang tuanya ke bandara.